Perutnya udah saya kompres pakai air panas.
Sekarang Mama ada di kamar mandi.
Tante nggak bisa lama-lama di sini.
Tante harus pulang.
Makasih ya Tante udah nemenin.
Sama-sama. Tante pulang dulu ya.
Dia udah pergi ular.
Syukurlah dia cepat tertolong. Kalau tidak bisa sudah ke mana-mana. Bisa, tapi ular itu kan.
Ular itu bukan ular biasa. Ular itu jelmaan iblis yang bersekutu dengan manusia.
Ular itu sedang mencari tumbal. Maksud Mas apa? Ada orang yang mencari harta dengan bantuan iblis.
Gimana perasaan sekarang? Sudah baik kan? Mas, ini yang telah menolong kamu. Terima kasih, Mas. Jangan.
Terima kasih kepada saya, tapi terima kasih kepada Allah. Tanpa pertolongan Allah,
Saya tidak akan ada apa-apanya. Alhamdulillah. Ya Allah. Aduh, ah, aduh, ya Allah. Aduh, sakit banget, Pak.
Adikmu kan sekarang jadi orang kaya. Bagaimana kalau kita minjam uang dari dia, mah? Maksud kamu?
Ya siapa lagi kalau bukan adik sepupumu itu. Kalau dia mau bantu kita, Pak, udah dari kemarin-kemarin.
Ya, Papa kan hanya kasih saran. Mama tuh yakin, Pak, kalau dia memang nggak mau bantu Mama lagi.
Ya Allah. Ya Allah, apa yang harus aku lakukan?
Aku harus mencari uang untuk membawa mereka ke rumah sakit.
Foni, mana orang tua kamu?
Terus kamu udah bawa ke dokter?
Foni, asal kamu tahu.
Aku bisa biayai semua biaya pengobatan mereka.
Aku tidak main-main, Fon.
Aku tuh udah bukan Lukman yang dulu kamu kenal.
Miskin dan hina.
Sekarang aku udah kaya, Fon.
Kamu nggak perlu tahu.
Aku akan membawa kedua orang tuamu untuk berobat.
Dan aku akan menanggung semua biayanya.
Kamu harus menikah denganku.
Tak disangka kamu bisa menjadi kaya seperti ini, Lukman.
Dari mana Tante tahu rumah baruku ini?
Dunia itu kecil, Lukman.
Tante hanya kasihan pada Foni.
Kapan dia bisa menikah?
Kalau kedua orang tuanya masih saja seperti itu sifatnya.
Kalau saja pemikiran mereka sama seperti Tante.
Gimana ke mau rumah sakit, Fon?
Uang kita udah nggak punya.
Bisa-bisa rumah kita dijual nih.
Dan kita akan tinggal di mana, Fon?
Kalau papa sama mama setuju.
Mas Lukman yang akan biayai semuanya, Ma.
Lukman yang orang miskin itu.
Sudah berapa kali Mama bilang?
Jangan pernah dekati lagi orang ini.
Kamu jangan ngelawan Mama.
Ini yang ter.
Diam kamu, Foni.
Pokoknya selama Mama masih hidup.
Mama tidak akan pernah merestui hubungan kalian berdua.
Mama keterlaluan.
Tolong! Tolong! Tolong! Tolong!
Lu bukannya bantuin.
Hasan di sini.
Tadi di dalam lu, Con? Iya.
Segini, Chan. Kayak anak buahnya Ade Rai, Chan.
Kalian tunggu sini ya.
Cepetan, bantu Ajar! Astagfirullahaladzim. Hati-hati, Soleh.
Ngapain lu ke sini? Apa hak kalian melarang saya?
Minggir! Tunggu, tunggu. Boni, Boni. Apa-apaan ini, Boni? Tunggu, Boni. Apa salahku?
Kamu bunuh orang tua saya. 好了。
Bunuh orang tua kamu. Tidak mungkin, Foni. Aku mencintai kamu. Iya, tapi kamu benci mereka. Enggak.
Enggak, Foni. Aku nggak bunuh mereka, Foni.
Sekarang gue punya hak buat ngusir lo. Pergi gak lo?
Bertobatlah. Biar kami bantu untuk menghilangkan ilmu sesatmu.
Ya, saya lah membunuh kedua orang tua Foni. Kenapa Tante lakukan semua ini?
Tahu, aku sangat mencintai Mas Diman.
Dan Mbak juga tahu.
Aku akan segera menikah dengan Mas Diman.
Tidak perlu. Aku tidak butuh penjelasan dari Mbak.
Mas Diman jahat! Mas Diman jahat!
Aku sudah menghancurkan hidup Foni.
Apa yang harus kamu ingat sekarang?
Masa lalu bukan buat untuk dikenang.
Tapi ambillah hikmah dan pelajaran.
Dan lupakanlah apa yang sudah terjadi.
Insya Allah, kamu akan diberi petunjuk sama Allah.
Rumah ini adalah warisan.
Yang seharusnya dilimpahkan kepada orang tua Lukman.
Karena beliau sudah tiada.
Maka rumah ini sepenuhnya dilimpahkan kepada Lukman.
Kalau begitu kami permisi dulu.
Kalau kami punya salah,